Andana izy. Tolong. Gak mungkin, Diego.
Hai. Diego. Diego. Enggak. Kenapa? Hah? Kenapa? Tolong Diego, jangan hukum Tante seperti ini. Tante mohon sama kamu.
Waktu itu, Tante tidak ada maksud untuk membunuh kamu.
Tante nggak sengaja. Itu terjadi begitu saja, Diego. Tante hilap. Tapi semua sudah terlambat. Semua sudah terlambat.
Dan Tante benar-benar menyesal. Kenapa kamu bunuh saya? Diego, Tante mohon sama kamu. Jangan siksa Tante seperti
Ini tolong jangan siksa tante, jangan, jangan, jangan, Diego.
Tante Andis. Jadi Tante Andis yang membunuh Diego.
Tante Andis. Jadi Tante Andis yang membunuh Diego.
Raja, Dewa. Tante Andis nggak bisa ngelak lagi. Karena apa yang barusan Tante Andis bilang.
Itu meyakinkan kita kalau Tante Andis yang udah bunuh Diego. Kita udah rekam, Tante.
Siapa yang bunuh Diego?
Saya tidak membunuh dia.
Diego.
Kan?
kalian hati diri kan
Hidup.
Yang Anda bicarain itu siapa?
Diego itu udah mati.
Kamu yang membunuh Diego.
Saya kembaran Diego.
saya kembaran diego
Jadi selama ini Diego punya kembaran?
Aku
Kamu yang menghantui saya dan menakut-nakuti saya.
Kamu yang bikin saya jadi gila.
Kamu bikin saya jadi gila.
Kami sudah memanggil polisi dan sekarang polisi dalam perjalanan.
Ayo ikut. Pak, tunggu Pak, tunggu. Pak, saya tidak.
Ini, Pak. Saya masih sakit.
Ikut ke ruangan kami. Ayo.
Tolong, Pak, jangan tahan saya.
Lo sekarang. Dan lo tahu, bukan.
perempuan ini bagaimana
Saya puas kalau saudara kembaran saya itu hidup lagi.
Lo jangan gila ya.
Sekarang lo harus ikut kita ke kantor polisi. Ya.
Karena lo tau?
Lo udah buat banyak masalah.
Dan hampir aja ngebunuh kita semua.
Termasuk Raja, Putri sama Arsila.
Lo harus tanggung jawab sama perbuatan lo.
Kamu pikir saya sebodoh itu?
Ya. Untuk nurutin omongan kalian.
Aku benar-benar gak nyangka ya.
Ternyata kamu mirip banget sama Diego.
Kamu bisa tahu saya di sini dari mana?
Sayang, dengerin aku.
Ternyata selama ini kita salah.
Diego memang sudah mati.
Dan dia nggak bakal hidup lagi.
Dan terus selama ini neror kita siapa?
Kan dia mirip banget sama Diego.
Dan sekarang aku punya rencana untuk menangkap dia.
Karena aku nggak mau dia sampai kabur lagi.
Aku minta tolong sama kamu, kamu bawa polisi untuk ke rumah sakit.
Dan kamu jaga-jaga. Begitu ada kesempatan, kamu tangkap dia.
Jadi kamu sengaja ngejebak saya sama Raja di sini ya?
Kita semua tahu lu bakal kabur dari sini.
Makanya kita rencanain semua ini.
Dan urusan lo selanjutnya itu sama polisi.
Sayang, aku seneng banget.
Akhirnya masalah kita udah selesai dan gak akan ada masalah lagi.
Mudah-mudahan, sayang.
Setelah semua kejadian ini, gak akan ada lagi orang yang mengganggu kita.
Dan Allah, aku percaya Allah nggak akan memisahkan kita.
Kamu, aku, dan Arshila.
Lihat kalian berdua.